Presiden Joko Widodo membocorkan kriteria pemimpin yang cocok menjadi penerusnya sebagai presiden.
Menurut Jokowi, Indonesia membutuhkan pemimpin yang berani dan punya ketahanan tinggi.
Dilansir cnnindonesia.com, Jokowi membocorkan kriteria saat bertemu pada media pada Kamis siang.
Ibarat berlari, Jokowi menyebutkan dibutuhkan Presiden Indonesia yang bisa lari maraton, bukan lari sprint.
Kuncinya adalah endurance.
Dibutuhkan pemimpin yang berani mengambil keputusan agar Indonesia bisa menjadi negara maju dalam waktu 15 tahun ke depan.
Pemimpin berikutnya juga harus berani melanjutkan apa yang sudah dimulai sekarang.